Puan Maharani beserta jajaran petinggi PDIP datang ke kediaman Prabowo Subianto di Hambalang, Jawa Barat sekitar pukul 11 siang.
Ini merupakan rangkaian safari politik PDIP dalam rangka konsolidasi politik jelang 2024.
Dalam kesempatan ini, Prabowo juga berkesempatan mengajari Puan berkuda dengan kuda kesayangan miliknya.
Dari pertemuan ini, Prabowo mengungkapkan bahwa PDIP memiliki banyak kesamaan nilai dan ideologi dengan Gerindra.
Ia optimis ke depannya kedua partai dapat bersinergi lebih baik.
Yang menarik, kedua tokoh tak menampik kemungkinan dapat berpasangan sebagai capres dan cawapres pada 2024 mendatang.
Demi kebaikan bangsa dan negara, kenapa tidak?
Tentunya ini masih perjalanan masih panjang.
Ya kan? PDIP harus memikirkan Gerindra dan.
Tapi bagi kita, demi apa pun, demi kebaikan bangsa dan negara, kami siap laksanakan.
Semua itu menurut saya semuanya itu ada kemungkinannya ya Mas Bowo ya.
Tidak ada yang tidak mungkin di politik demi kemajuan bangsa dan negara.
Kalau kemudian ada pesan atau tidak dari Bu Mega, nggak mungkin saya ada di sini.
Kalau nggak bawa pesan.
Dan pesennya itu cuma saya dan Mas Bowo yang tahu.
Karena kalau nggak ada rahasianya nggak seru dong.
Sinyal kuat juga ditunjukkan saat Prabowo mengantar Puan ke mobilnya.
Ia berkelakar bahwa nomor plat mobil Puan sama dengan angka keberuntungannya.
Saya dulu Danyon.
3, 2, dan 8, 13.
Puan Maharani memastikan masih akan ada pertemuan lanjutan dengan Gerindra terkait konsolidasi pemilu 2024.
Hari ini kami berdua, Pak Mas Prabowo dan saya juga kalau boleh disampaikan adalah Partai Gerindra dan PDI Perjuangan.
Dalam membangun bangsa kita akan terus menggali satu pemikiran yang sama.
Sehingga nanti pada saatnya tentu saja akan kita putuskan mana yang terbaik dalam membangun bangsa dan negara di kemudian hari.
Kunjungan ke kediaman Prabowo Subianto menjadi safari politik kedua PDIP setelah bulan Agustus lalu.
Puan menyambangi markas Nasdem untuk bertemu Ketua Umum Nasdem, Surya Paloh.
Tim Liputan CNN Indonesia.